Pelatih baru tim nasional Indonesia, Luis Milla.
Mulai bergerilya untuk mencari pemain yang layak masuk dalam skuadnya.
Meski telah mendapatkan sodoran 40 nama pemain dari dua asisten pelatihnya.
Mila ingin melihat langsung performa calon anak asuhnya.
Pelatih baru timnas Indonesia, Luis Milla,
Datang ke Stadion Kanjuruhan Malang Sabtu sore.
Untuk melihat pertandingan turnamen pramusim Piala Presiden.
Laga antara PSTNI kontra Bhayangkara FC.
Menjadi awal Luis Milla mencari calon pemain yang akan masuk ke dalam skuad asuhannya.
Meski telah disodorkan 40 nama oleh PSSI.
Saat berlaga di lapangan hijau agar tidak keliru memilih pemain.
Selain mencari calon pemain dengan melihat turnamen pramusim.
Luis Milla juga akan mengunjungi sejumlah klub di daerah.
Milla berharap dapat menemukan materi terbaik untuk masuk dalam skuad asuhannya nanti.
Esto lleva sus pasos. Primero hay que captar.
Ya ha dicho el señor Fani, vamos a ver.
kita akan mencari kembali ke pembukaan dua puluh dua dua puluh tiga dua puluh empat
24. Tengo que tener un conocimiento exacto de los futbolistas.
Ellos se tienen que adaptar.
Forma de pensar y yo me tengo que adaptar a las condiciones de ellos.
Luis Milla juga dijadwalkan bertemu dengan sejumlah pelatih.
Klub yang bertanding di Piala Presiden.
Milla berharap pemainnya tak hanya bagus secara teknik.
Tapi juga memiliki karakter yang baik di luar lapangan.

Mau datang ke klub, mau melihat, menyaksikan langsung pertandingan.
Karena dia ingin menyaksikan langsung.
Nama yang disodorkan ini sesuai nggak?
Punya kemampuan nggak dia untuk diajak bermain di tim nasional?
Rencananya seleksi tahap awal akan digelar pada tanggal 22 hingga 24 Februari.
Di lapangan Karawaci, Jakarta.